Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Debbie, Debbie dengerin papa ya.
Ini bukan masalah hak.
Ini cuma perlombaan antar kampung, Debbie.
Kenapa Papa mesti sewa orang-orang?
Tepuk tangan buat Debbie.
Jadinya kan Bu Guru Yola sama Bu Dokter Clara.
Nggak bisa dengar suara Debbie.
Jadinya Debbie kalah.
Debbie, Papa yang gak mau kamu kalah, Debbie.
Debbie lupa ya, Papa teh udah siapin baju khusus buat final kamu.
2 hari lagi selesai coba.
Lah terus kalau Debbie kalah?
Ya jadi tidak kepake dong baju itu.
Masa Jennifer yang pakai baju itu?
Itu bukan baju buat kultum, Pak.
Itu buat ke pesta.
Saya mau ketemu Bu Dokter Clara.
Ya, silahkan duduk, Bu.
Ada apa ya, Bu?
Tadi saya ke rumahnya Bu Dokter.
Tapi Iin bilang bu dokter ke sini.
Ini, Bu, saya mau kasih.
Berkas TKW tahun lalu.
Kalau misalnya yang tahun ini?
Nggak ada penambahan TKW baru, Bu.
Makanya masih bisa pakai berkas yang lama.
Bukannya katanya cucu yang mau nyerahin data ini?
Jadi sementara ini ya saya yang ngurusin semuanya.
Saya boleh tanya sesuatu?
Ya boleh atuh Bu Dokter, ada apa?
Kalau misalnya gaji TKW itu sebenarnya berapa ya, Bu?
Oh, biasanya sih rata-rata 6 juta.
Cuman kalau misalnya udah lama kerjanya terus rajin.
Bisa sampai 10 juta, Bu Dokter.
Berarti kalau misalnya memang gaji mereka itu segitu.
Dan setengahnya itu dikasih ke sini.
Seharusnya sih warga Ciraos itu hidupnya makmur ya, Bu.
Karena kan di sini itu biayanya banyak yang gratis.
Tapi kok malah yang saya lihat.
Warga di Ciraos itu masih banyak yang hidupnya itu di bawah garis kemiskinan.

Gak tahu aja warga Ciraos kayak apa.
Punya uang sedikit, beli ini, beli itu.
Pamer ini, pamer itu.
Bu Dokter nggak percaya ya kalau saya bilang gaji TKW itu 6 juta?
Bu Dokter pikir kalau saya itu nutup-nutupin keadaan TKW sekarang.
Bukan gitu, Bu Yoyo.
Saya itu kan ditugaskan di sini.
Untuk membantu masyarakat supaya taraf kehidupan mereka itu bisa lebih baik.
Jadi kalau misalnya Bu Yoyo itu mau memberitahu kepada saya gaji TKW yang sebenarnya.
Ya, saya bisa bicara dengan bapak-bapak dan juga anak-anak.
Untuk bisa merubah pola pikir mereka.
Maksudnya Bu Dokter.
Bu Dokter nggak akan kasih izin kalau perempuan yang.

Yoyo, bukan seperti itu. Saya itu inginnya generasi selanjutnya tidak menjadi TKW lagi.
Dalam arti TKW yang informal.
Saya malah akan senang sekali kalau misalnya anak-anak di Ciraos ini akan bekerja di luar negeri.
Tapi tidak menjadi TKW yang informal.
Melainkan akan menjadi TKW yang formal atau tenaga ahli yang dilindungi, Bu.
Karena kalau misalnya TKW atau tenaga ahli itu gajinya bisa mencapai 30 juta loh, Bu Yoyo.
iya betul sekali bu

makanya saya itu ingin sekali bu yoyo untuk mencapai tiga puluh juta loh bu yoyo
makanya saya itu ingin sekali bu yoyo untuk mencapai tiga puluh juta loh bu yoyo
Bekerja sama dengan saya dan juga Bu Yola untuk membantu generasi selanjutnya untuk bisa menjadi TKW yang profesional.
Bisa meningkatkan taraf kehidupan warga Ciraos supaya bisa lebih baik lagi.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Iya, Bu Yoyo, terima kasih banyak ya.
Nanti teh buka puasanya jangan di musola ya.
Di rumah aja.
Yuyun udah bikin kolak pisang kesukaan Akang.
Kang jalan dulu ya.
Dang, dang, dang, dang, bentar, Dang.
Dang, mau ke mana, Dang?
Saya mau nanya.
Ini yang di foto saya siapa ya, Dang ya?
Lihat deh mukanya tuh gak ikhlas bener cium tangannya, Dang.
Hapus ya, Ceng. Hapus.
Aja.
Tapi di situ ada botol saya. Apa?
Fotonya.
Ini disebarnya bagusan pakai WA apa lewat Facebook ya?
Hapus gak cek?
Buka, ceng, ceng.
Ceng. Bang, apa satu ceng? Ah, Bang.
Eh, justru ini kesempatan.
justru ini kesempatan langka dang
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Ini justru kesempatan langka, Dang.
Jarang-jarang saya dapat foto begini.
Biar orang-orang pada tahu bahwa kamu tuh patuh sama saya, hormat saya.
Kurang ajar kamu, Ceng.
Awas ya, Ceng.
Kalau saya sebar ini, kamu teh terkenal.
Orang-orang nanti pada tahu kamu.
Bahwa kamu anak buah saya.
Pokoknya apa yang nyebar awas kamu, Ceng.
Apa dicetak aja ya, tempel-tempel di tembok, Dang?
Mati kutu dia.
Kalau gitu saya permisi pulang dulu ya.
Terima kasih ya, Bu.
Sebentar lagi zuhur.
Sebentar lagi ya, Bu.
Lo.
Udah deh, Bu.
Ada apa, Pak Dadang?
Begini, Bu Yola.
Iya, Pak, tadi kan sudah disampaikan.
Saya takutnya nanti si Debbie malah dikeluarin lagi.
Pak Dadang, anak-anak itu harus dibiasakan untuk berkompetisi.
Menang kalah itu gak penting.
Yang penting itu kompetisinya, Pak.
Karena Debbie itu bisa menerima kekalahan.